Ketua Mahkamah Agung RI Muhammad Syarifuddin melantik dan mengambil sumpah jabatan 6 Ketua Pengadilan Tinggi Agama.
Ketua Pengadilan Tinggi Agama Jakarta, Hairil sebagai Ketua Pengadilan Tinggi Agama Makassar, dan Sarudin sebagai Ketua Pengadilan Tinggi Agama Ambon. Dalam pidatonya, Ketua Mahkamah Agung M. Syarifuddin berpesan kepada
Ketua Pengadilan Tinggi Agama yang baru agar selalu menjaga integritas dalam menjalankan jabatannya.
Selain itu, M. Syarifuddin juga berpesan agar para pejabat yang dilantik
Terus mengasah kemampuan di bidang teknologi.
Karena sejak 1 Mei 2024 lalu, seluruh pengajuan kasasi
Dan peninjauan kembali dilakukan secara elektronik.
Yang ketiga, profesionalitas, seperti saya sudah sampaikan.
Bisa melalui apa namanya diskusi lewat IT bisa kita gunakan.
Dan sekarang banyak sekali kegiatan-kegiatan IT kita.
Aplikasi-aplikasi kita yang harus diikuti.
Kita sudah memberlakukan mulai 1 Mei upaya hukum kasasi dan PK secara IT.
Itu menuntut kita semua untuk mengerti.
Agar masyarakat pencari keadilan jangan dirugikan.
Selain pelantikan, dalam acara ini juga dilakukan upacara serah terima jabatan.
Antara Ketua Pengadilan Tinggi Agama Bali.
Ketua Pengadilan Tinggi Agama Makassar.
Dan Ketua Pengadilan Tinggi Agama Ambon.
Acara pelantikan ini dihadiri oleh Wakil Ketua Mahkamah Agung Bidang Yudisial,
Para ketua kamar pada Mahkamah Agung.
Pejabat eselon 1 dan 2 di lingkungan Mahkamah Agung.
Ketua Dharma Yukti Karini Mahkamah Agung.